Dino.
Ngerti, ngerti.
Sama Pangeran.
Masa pangeran lebih pilih cewek asongan daripada gue sih?
Lebih baik saya di penjara daripada saya di sini nurutin semua kemauan Om kayak boneka nggak jelas.
Jadi kalau itu bikin Om puas.
Masukin saya ke penjara sekarang juga.
Dad, kenapa sih? Aku gak ngerti.
What's going on?
Kok bawa-bawa penjara sih?
Pergi kamu dari sini.
Sebelum kesabaran saya habis, Pangeran.
Om gak usah khawatir.
Saya mau pergi kok dari sini.
Selamat siang, Om.
aduh sakit dad
Are you okay? Kenapa pangeran tinggalin aku?
Aku gak mau ditinggalin pangeran dengan kondisi aku kayak gini.
Aku gak tahu harus ngejalanin hidup aku kayak gimana tanpa pangeran.
Please, I beg you, bikin pangeran balik.
It's gonna be okay.
Ya, biar Daddy yang urus semuanya. Pangeran, jangan tinggalin gue.
Ada harga yang harus kamu bayar.
Karena sudah berani menyakiti perasaan Mel, Pangeran.
Kamu dan Pak Alex akan terima akibatnya.
Dari siapa tuh?
Ini gue baru dapat kabar dari Rizky kalau Putri udah sampai ke rumahnya Rizky.
Biasanya si Rizky tuh ya, suka nyolong start duluan tau gak sih dari pangeran.
Biasaan, manfaatin tuh kondisinya dia biar bisa deket sama si Putri.
Rizky manfaatin Putri.
Eh, yang ada Rizky tuh nolongin si Putri.
Emang si pangeran tuh bisa bantuin Putri dalam keadaan susah kayak gini?
Kok lo jadi baper sih?
Ya jelas lah gue jadi baper, Tak.
Astaga, makanya tak, kalau ngomong tuh dipikir dulu. Jangan asal nyeblak kayak gitu.
Cit, Cit, Cit, Cit, kita kan baru pacar.
Cik, cik.
Eh, shh, shh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, Cit.
Lu mau ke mana sih?
Gue mau pulang, Tak.
Kalau ada omongan gue yang bikin lo tersinggung.
Lagian juga nih ya, gue cuma nerusin aja kok omongan itu ke pangeran masalah si Rizky.
Pangeran udah tahu kalau Putri tinggal di rumahnya Rizky.
Jangan bilang kalau lo udah kasih tahu ke pangeran soal ini.
Aduh, keceplosan lagi gue.
Nih mulut emang beneran harus gue kasih filter deh kayaknya.
Lo bener-bener ya.
Gue kan udah bilang sama lo kalau jangan kasih tahu soal ini sama pangeran.
Lo emang gak bisa dipercaya, Tak.
Kayaknya bener deh.
Kita berdua emang gak cocok kalau bareng.
Mending kita nggak usah lanjutin lagi.
Pangeran beneran tinggalin aku kan?
Kamu duduk dulu.
Beneran tinggalin gue.
Gak tau harus ngelanjutin hidup kayak gimana.
Banget gue buta kayak gini.
Ini kenapa sih ngusir pangeran?
Pangeran jadi pergi selama-lamanya kan?
Daddy udah gak ngerti lagi menghadapi dia seperti apa.
Daddy gak terima anak Daddy diginiin.
Dan ibunya pergi dari kontrakan.
Emang Daddy beneran gak ngusir mereka kan dari kontrakan?
Daddy kenapa dituduh?
Ini anak harus tahu.
Gimana caranya sopan santun.
Dia dikasih pelajaran.
Dad, jangan, Dad.
Yang ada di pangeran malah ke cewek asongan.
Udah ninggalin aku.
Udah, kamu tenang aja.
Kamu tenang aja.
Daddy akan atur semua.
Akan Daddy kasih dia pelajaran.
Sedih banget, Pangeran.
Aku tuh selalu gelisah kalau terima telepon dari Raymond.
Karena setiap kali dia telpon.
Pasti karena ada masalah.
Dengan pangeran. Dan saya akan coba bujuk dia juga.
Untuk bisa selalu dekat dengan Mel, Pak.
Bicara, bicara, bicara, saya sudah muak, Pak Alex.
Bosan saya dengarnya.
Saya benar-benar kecewa, Pak Alex.
Saya akan tarik semua investasi saya.
Di perusahaan Pak Alex.
Tunggu, Pak Raymond.
Iya, we know, ngerti, ngerti.
Gue benci banget sama pangeran.
Pangeran tutup pintunya. Masa Pangeran lebih
Lepasin, lepasin.
Tapi kan selama masih ada your daddy,
Semuanya harusnya aman dong, ya kan?
Kan dia bisa urusin semuanya.
Ya, dengar tuh kata Tasya.
Ya mana mungkin lah pangeran tinggalin lo begitu aja.
Kan dia scared sama your daddy.
Lagian your daddy kan tinggal telepon daddy-nya pangeran.
Kelar kan masalahnya?
Dia gak mungkin ngelawan bokapnya sendiri.
Ya kalau prediksi lo salah gimana?
Lo gak ngeliat pangeran sekarang seenaknya kayak gimana?
Kayaknya dia udah kerasukan arwahnya si cewek asongan deh.
Makanya dia berani ngelawan gue.
Mel, prediksi gue gak mungkin salah.
Pangeran nggak mungkin kan mau kehilangan semua fasilitasnya.
Dia pastilah nurutin bokapnya.
Mana mungkin sih pangeran bisa hidup tanpa fasilitas bokapnya.
Bener juga sih omongan kalian.
Yang bikin gue tenang deh.
Kamu ini bener-bener ya.
Kamu tuh udah ngerusak segalanya.
Kamu gak tahu gimana susahnya papa mendapatkan semua ini.
Hanya demi kamu.
Semua fasilitas mewah untuk kamu.
Tapi apa yang kamu buat sama Papa?
Bukannya kamu bantuin Papa menyelamatkan perusahaan Papa.
Malah kamu ngerusak segalanya.
Itu yang kamu lakukan ke Papa.
Anaknya kamu emang gak ada gunanya.
Kamu gak bisa dengerin omongan papa.
Mendingan kamu keluar sekarang dari rumah ini.
Kembaliin semua fasilitas yang Papa kasih untuk kamu.
Papa tenang aja.
Aku tahu kok.
Papa pasti ngusir aku kan kalau aku gak nurut sama papa.
Itu gak masalah, Pa.
Karena aku mau balikin semua fasilitas dari papa.
Semua uang aku.
Aku balikin ke papa.
Mobil yang papa kasih ke aku.
Kamu nantang Papa jadi.
Anak seperti kamu emang gak pantas dapetin semua fasilitas seperti ini.
Tapi papa tahu.
Lebih baik aku hidup gak punya apa-apa.
Daripada aku punya semua ini.
Tapi aku ditekan terus sama papa.
Apa?
aku bisa hidup